Panitia penyelenggara ajang balap MotoGP seri Indonesia di Sirkuit Internasional Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Menyatakan bahwa sampai dengan 2 hari menjelang dimulainya sesi free practice MotoGP pada Jumat mendatang.
Jumlah tiket yang terjual sudah melampaui angka 80%.
Hal ini disampaikan oleh Rudi MF selaku General Manager Dyandra Promosindo.
Ia menjadi co-promotor penyelenggaraan MotoGP Mandalika 2022.
Rudy menjelaskan bahwa saat ini tiket yang terjual sudah melampaui angka 80%.
Dari 5 kategori kelas tiket yang ada, kategori VIP Premier Class harga 20 juta rupiah untuk 3 hari acara.
Sudah laku seluruhnya.
Meski belum bisa merinci berapa jumlah kapasitas tiket di masing-masing kelas,
Panitia penyelenggara menyebut bahwa target penonton dalam 3 hari acara mencapai 80.000 orang penonton.
Angka ini turun sekitar 22 ribu orang penonton dari capaian tahun 2020.
Yang mencapai 102 ribu dalam 3 hari acara.
Syukurnya sudah lebih dari 80% dan ini terus berjalan untuk peminat yang akan hadir selama pagelaran 2 hari nanti.
Terutama yang kategori premier, itu memang udah alhamdulillah cukup baik, responnya udah sold out ya.
Itu udah beberapa waktu lalu. Yang deluxe pun cukup baik peminatnya.